Apaan sih, Mel?
Aduh, apaan sih lo?
Itu di samping situ ada. Tuh, tuh, minggir, minggir, minggir.
Ada petasan, ada petasan. Petasan.
Tuh kan, tuh kan.
Buat apaan sih Meli?
Gue mau turun dulu petasan.
Bongkar-bongkar rahasia orang.
Oh, si Boy masih di kelas.
Dia lagi belajar tuh.
Tadinya mau gue yang ngajarin.
Ih, gak usah.
Kayak bisa aja.
Dari orang nih. Tuh.
Dari cowok lah.
Dari siapa lagi?
Siapa? Gue gak mau terima kalau gue gak tahu.
Cowok yang super ganteng, super keren.
Jai banget sih muji diri sendiri.
Ih, kepedean lo jadi orang.
Siapa lagi yang muji gue kalau bukan diri gue sendiri?
Lu kan gak pernah muji gue.
Guys.
Gue duluan ya.
Ih, mau ke mana lo? Mau ke mana?
Dari cewek yang super cantik, super baik.
Kok ngikut-ngikut cara gua sih?
Jangan-jangan udah mulai suka kali ya sama bodyguard bokap lo.
Ih, ya enggak lah.
Gak mungkin.
Oh, gue tahu.
Jangan-jangan si bolot ini cemburu ya?
Emang kalau gue cemburu gak boleh?
Lagian lu tuh pulangnya sama supirnya bokap lu lah, bodyguard bokap lu lah.
Tiap hari pulangnya sama mereka.
Mau sama gue jarang-jarang sama gue.
hehehe lucu sekali dia

Yang pasti kan gue gak mungkin juga suka sama mereka.
Kayak lo aja nih, deket banget sama Bi Ira.
Buktinya gue gak cemburu kan?
Eh, Bi Ira itu udah kayak nyokap gue sendiri.
Ya enggak lah.
Aduh, gak mungkin banget.
Udah deh, mendingan lo jangan lupa makan ya.
Terus gue cabut dulu deh, takut lo gak konsentrasi lagi belajarnya.
Konsentrasi belajar apa makan?
Banget.
sampai jumpa lagi
Eh.
Girls, kayaknya gue duluan balik deh.
Soalnya ini bodyguard sama supir dari bokap gue udah nungguin dari tadi.
Oh, kita kan gak jadi bisa jalan-jalan kalau pulang sekolah.
Tapi guys, malah jadi bagus.
Jadi kan kita bisa pulang dulu ke rumah.
Tapi kan percuma aja kan.
Keles, ini si Reva kalau udah pulang ke rumah.
Tetap aja kalau mau keluar lagi mesti dikawal tuh.
Bodyguard.
Udahlah, balik aja ya.
Kok bokap lo tuh nyarinya bodyguard kayak gitu sih?
Kenapa nggak yang ganteng kek?
Yang biar enak gitu kalau kita bareng bodyguardnya.
Dapetnya emang kayak gitu.
Nanti lo dikira sama om-om lo.
Udah deh, bisa lo pada.
Mukanya biasa aja dong, Pak.
Wah, Bapak udah tua juga.
Wah, emang kita tuh remaja.
Biar kita juga kerjain tuh si Adriana.
Lah, emang lo pada tahu rumahnya atau alamatnya?
Kita kan gak tahu.
Meli, ada yang namanya tuh ngebuntutin.
Kita buntutin dari kejauhan.
Terus nanti pas bodyguardnya udah pergi,
Tinggal masuk ke rumahnya.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Kan jemput abah.
Lu mah masa harus dijemput abah lu mulu.
Gue udah datang.
Gue duluan ya guys.
Ya. Dadah.
baik baik ya disana
Kan ini enak gitu.
Enakan punya pacar, keles.
Terserah lo deh, Mek, mau lo punya pacar.
Yang jelas sekarang.
Kita jadi gak mau buntutin Reva?
Keburu mobil yang hilang tuh.
Boleh.
Gue bawa mobil.
Gue yang nyetir.
Gak.
Lu tuh kalau nyetir kayak anak SMP lagi nyetir.
Gak, gak, gak.
ya aku tuh pingset tuh
Udah ayo cepetan yuk, yuk.
Itu, itu.
Lu belok lagi nih ke kanan.
Aduh, cepetan dong, Cindy.
Nanti kita ketinggalan.
Gue tuh nyetir jadi bingung.
Gue tuh butuh konsentrasi penuh.
ah petasan petasan petasan
apaan sih ini
gak gak gak gak
gak gak gak
gak gak gak
gak gak gak
Apa?
Apaan sih, Mel?
Aduh.
gak gak gak
gak gak gak
gak gak gak
gak gak gak
aduh apaan sih lo
Itu di samping situ ada.
tuh tuh lo minggir minggir minggir
Ada petasan, ada petasan.
Petasan tuh kan, tuh kan.
Buat apaan sih, Meli?
ya udah buruan
Gue mau turun dulu petasan.
Oke, ya yuk.
Untuk apaan sih, Mel?
Beli apaan sih lo?
Udah, lu pada lihat aja nanti.
Gue mau ngapain? Gak usah bawel.
Jangan bawel ya, gue mau nyetir serius.
Sampai ke rumahnya.
Kerja yang bagus.
Jangan main asal senang-senang dulu loh ya.
Lo sekarang boleh bahagia.
Boleh ketawa-ketawa, terserah lo.
Tapi suatu hari nanti gue akan bales perbuatan lo ke gue.
Terus dipindahin ke asrama deh.
Mainnya ngadu-ngadu.
Gue bisanya ngadu.
Kalau gue ngelawan lu jelas gue kalah.
Ya gue aduin aja.
Eh, denger ya Reva ya.
Itu artinya papi lo itu lebih cinta dan sayang sama gue.
Dan takut, takut, takut, takut kehilangan gue.
Tapi kalau kehilangan lo.
Bokap lo itu gak akan takut.
Malah mau dikasih ke asrama, ya kan?
Kapan lagi papi lo tuh bisa dapetin istri muda, cantik, dan smart?
Pedean banget jadi orang.
Tapi yang pasti, tunggu pembalasan gue.
Gue tunggu Reva.
Gue gak akan pernah takut.
Non Reva kan sudah di rumah.
Kalau begitu saya permisi, Bu.
Jadi kalau Reva mau keluar, kamu udah ada, oke?
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Aku.
terima kasih bu
terima kasih bu
Ini lo.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Ayo.
terima kasih bu
terima kasih bu
Bebas.
Ee.
terima kasih bu
terima kasih bu
Reva.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Bella, Bella.
Itu bukan suara teman temannya Reva ya?
Ngapain ke sini?